Emangnya ada apa, John?
Tuh disuruh sama emak nanyain ngeliat babe.
Soalnya dari tadi sore dari pemakaman nggak pulang-pulang sampai sekarang.
Berarti Om Haji Sulam belum pulang dong?
Ya kalau gitu Om Sulam berarti nggak ikut sholat raweh ke masjid.
Eh, tapi kalau Abang Robi udah pulang kan? Ada di rumah?
Loh, belum pulang juga.
Jah, males banget gue ikut sholat taraweh ke masjid.
Ngapain kalau nggak ketemu Om Sulam sama si Robi?
Mendingan gue di rumah tidur.
Siapa tahu gue mimpiin mereka berdua.
Udah, gue balik aja, ya. Deh.
Kenapa dokternya jadi lama begini?
Duduk kenapa minder?
Masih ada tempat duduk tuh.
Dia beda sama abangnya.
Ntar habis sholat maghrib kita makan ya di kantin.
eh kagak ikut makan deh

Kenyang.
Ayo pengen tahu kondisinya si Irun bagaimana di dalam.
Sebaiknya nggak pulang dulu, Ji.
Supaya emak sama Bu Rodia teh.
Emak sama Rodia pasti khawatir nih.
Ya pastinya, Lam.
Apa kita pulang dulu aja lah?
Temenin ayah di sini.
Saya masih khawatir kalau belum tahu keadaan si Irun sebenarnya.
Jangan tinggalin kita dulu dong, Ji.
Sama Haji Sulam.
Udah, jangan ungkit-ungkit.
Eh, Badar masuk, Dar. Ah.
Keluarga sakinah mawaddah warohmah lagi buka puasa bersama nih.
Emangnya lo kagak punya keluarga?
Jadi lo kagak bisa buka puasa.
Bareng sama keluarga lo.
Jangan gitu dong, Mbak.
Lu sekeluarga kan udah gua anggap keluarga juga.
Ih, apes bener kita ya.
Kalau dia sampai dianggap keluarga sama Babe.
Ngomong kayak orang kagak pernah sekolah aja lo.
Justru temen Babeh no.
Pasti mau minta bukaan bareng.
Gua kasih tahu ke lu ya.
Kagak level gua buka puasanya pakai kolak.
Gua tuh buka puasanya ngikutin sunnah Rasul.
Habis itu baru gua hantem dah nasi padang.
Ya nggak, nih tahu boleh juga nih dikit ya.
Ini kan puasa juga.
Habisin tuh kolak lu.
Kita kan mau ke tempatnya si Mali.
Ngeliat anaknya di rumah sakit.
Ah, ngapain gua peduli sama anaknya si Mali?
Jangan gitu dong, Bar.
Sekarang kan lagi bulan Ramadan.
Banyak-banyakin dong kita pahala sama istighfar.
Biar kate ini bulan Ramadan.
Gue kagak bakalan peduli.
Ibarat kata nih.
Keluarganya nyemplung ke laut.
Tapi maksud gue bukan itu.
Waktu kemarin mereka.
Ngobrol bareng si Kardun sama Haji Muhyiddin.
Wah, kalau urusan itu sih ah.
Tuh sama dia orang.
Mumpung mereka sekarang lagi di rumah sakit.
Kita tegrep bareng-bareng.
Kan nggak bisa ke mana-mana tuh mereka.
Kalau urusan itu tuh gue setuju sama lo, Dar.
Tapi gua habisin dulu kolak gue ya.
Oke, gue bagi tempe dah.

gak ada si mahmud
makan bisa sepus pus nih
Emangnya si Mahmud ke mana?
Mahmud pergi ke rumah sakit ngantar si Mali.
Karena anak si Mali kecelakaan.
Tabrak lari kayak anaknya Pak Kardun, Bah.
Ya beda dong.
Anak Kardun itu bukan ditabrak lari.
Jelas-jelas yang nabrak itu si Sulam.
Tapi kalau si sulamnya.
Terus lari dari tanggung jawab.
Itu baru benar.
Iya kan, Mbak?
Dia itu orangnya jolim.
Makanya puasa ini kagak dapat berkah.
Rum tuh heran banget ya sama Abah sama Umi.
Ke Haji Sulam. Kenapa sih? Gak nyasar aja tuh.

Umi sama Abah tuh kenyangnya sama makanan, sama minuman.
Bukannya sama dosa.
Cing Mahmud itu baik budi banget ya.
Padahal kan Cing Mahmud itu gak suka sama Bang Mali.
Tapi pas tahu anaknya Bang Mali kecelakaan.
Eh, langsung ditengokin.
Si Mahmud tuh sama sama Haji Sulam.
Pakai nganterin ke rumah sakit lagi segala.
Jadi yang bawa anaknya Bang Mali ke rumah sakit itu Bang Sulam?
Ah, udah deh, gak usah diomongin si Sulam lagi.
Bah, pasti bininya si Mali itu belum tahu tuh kecelakaan anaknya dapat kecelakaan.
Soal kecelakaannya tuh tadi sore, Bah.
Yang temenin ke rumah sakit si Mali itu.
Nggak salah deh tuh pasti Tarmiji.
Jadi istrinya Bang Mali belum tahu, Mi?
Yaudah kalau gitu Rum kasih tahu ya.
Belum buka puasa tuh anak.
Joni berangkat taraweh dulu ya.
Sekalian lu jalan ya mampir ke rumahnya Sobari.
Apa dia tahu ya Sulam sama si Ncing ke mana perginya?
Ya. Iya John, soalnya.
jangan lupa subscribe channel ini ya
Nih. Mau ke mana, Kak?
Mau ke rumahnya Bang Mali, John.
Mau ketemu sama istri Bang Mali.
Mau ngasih tahu anaknya kecelakaan.
Udah ya Jonny, kakak buru-buru.
Yaudah, jangan lupa ya suratnya dari Cing Robi.
Dibaca menjelang tidur kan?
Bang Bari ada di rumah nggak?
Gak ada, John. Tadi habis buka puasa langsung pergi sama Om Badar.
Katanya sih mau ke rumah sakit, mau jengukin anaknya Om Ali di rumah sakit.
Emangnya ada apa, John?
Tuh disuruh sama emak nanyain ngeliat Babe.
Soalnya dari tadi sore dari pemakaman nggak pulang-pulang sampai sekarang.
Berarti Om Haji Sulam belum pulang dong?
Ya kalau gitu Om Sulam berarti nggak ikut sholat raweh ke masjid.
Tapi kalau Abang Robi udah pulang kan? Ada di rumah?
Belum pulang juga.
Jah, males banget gue ikut sholat taraweh ke masjid.
Ngapain kalau nggak ketemu Om Sulam sama si Robi?
Mendingan gue di rumah tidur.
Siapa tahu gue mimpiin mereka berdua.
Udah, gue balik aja.
Aduh, kenapa dokternya jadi lama begini?
Udah, tenang aja, Mal.
Siapa tahu Irun memang butuh penanganan khusus dari dokter.
Ini semua gara-gara lu nih.
Kagak becus ngejagain anak.
Ayo baru nyampe malah diomelin.
Terus gimana si Irun kabarnya tuh?
Di dalam ruangan nih.